Putus asa pernah, Mas, tapi kalau untuk jompo anak-anak enggak, tapi untuk pasien.
Saat saya harus sendiri, ngantar sendiri, pasien saya terlalu banyak.
Itu sih saya sempat putus asa.
Apalagi melihat pasien yang kita dampingi udah berbulan-bulan ternyata tidak dikasih umur panjang.
Seperti itu saya kayaknya berurusan dengan ini menyakitkan gitu loh.
Saya kayaknya kan nggak perlu lah.
Saya enggak mau lagi gitu loh. Saya enggak mau berurusan dengan nyawa orang lain.
Anak anak ini tak berbeda dengan anak lainnya.
Keceriaan senantiasa terpancar dari wajah mereka.
Namun di balik tawanya, mereka mengalami nasib yang sama.
Ditelantarkan oleh orang tua.
Mereka tinggal bersama dan menjadi penghuni panti asuhan.
ketegaran anak anak ini dalam kesehatan
Dalam menjalani hidupnya, tak lepas dari sosok perempuan bernama Nur Miftahul Jana.
Pendiri Yayasan Peduli Kasih Kisah Nyata dan Jeritan Hati atau KNDJH.
Dulu waktu saya masih menjadi TKW, kita masih pakai rumah saya sendiri.
Jadi menampung, membantu anak-anak yang nggak mampu gitu aja.
Belum menampung, jadi kita sekolahkan, kita bantu gitu.
Tapi lama-kelamaan setelah saya fokus ke kesehatan.
Membantu orang-orang yang nggak mampu untuk berobat.
Itu saya menemukan ada informasi ada beberapa bayi yang terlantar.
Ada anak-anak yang nggak diharapkan orang tua.
Seperti akhirnya saya berpikir untuk nambah panti asuhan.
Rumah yayasan untuk anak-anak gitu.
Nur Miftahul Jana merintis yayasan sejak tahun 2010.
Kerja kerasnya berhasil membuat yayasan yang berlokasi di Kelurahan Kota Lama.
Kecamatan Kedungkandang, Malang, Jawa Timur ini resmi berbadan hukum pada 2004.
Nama Kisah Nyata dan Jeritan Hati dipilihnya sesuai dengan pengalaman hidupnya yang pahit.
Menjadi TKW pada tahun 2010 saat saya mendapat ujian.
Orang tua saya meninggal sakit, saya tidak bisa mendampingi ibu.
Almarhum ibu. Terus suami nikah lagi.
Di saat itulah saya terpuruk dan terinspirasi menulis cerita yang saya kasih nama Kisah Nyata dan Jeritan Hati.
Tak ingin hal serupa terjadi pada orang lain.
Lulusan sekolah dasar yang pernah menjadi tenaga kerja wanita selama belasan tahun ini pun.
Kini Setia mendedikasikan dirinya untuk merawat dan mengasuh anak anak ini.
Pada Juni 2018, sedikitnya ada 40 anak dan remaja.
Usia 2 bulan hingga 15 tahun yang diasuhnya.
Tujuh anak di antaranya tinggal di panti asuhan yayasan ini.
Macam-macam sih Mas. Jadi ada yang memberi informasi ke kita.
Ada ya anak yatim nggak mampu gitu kan.
Ada yang tidak memiliki tempat tinggal, akhirnya kita tampung. Gitu.
Terus ada juga anak-anak yang mengalami masalah.
Nggak diakui orang tuanya itu ada juga. Macam-macam cerita.
Keprihatinan Nur kepada anak-anak telantar.
Menggerakkan hatinya untuk merawat dan membesarkan mereka sepenuh hati.
Memang dari kecil saya ingin memiliki yayasan gitu ya.
Tapi untuk anak-anak yang korban perceraian orang tua.
Karena saya sendiri dulunya seperti itu gitu loh.
Tapi karena keadaan ekonomi yang memang.
Nggak kepikiran itu lagi, cuma ingin aja.
Tapi nggak tahu kapan terwujudnya gitu kan.
Akhirnya saya menjadi TKW itu.
Sehingga saya alhamdulillah bisa terwujud juga.
Dia kalau saya pakai kerudung takut tak tinggal, Mas.
Selain anak anak, di yayasan ini pula Nur merawat lansia kaum duafa.
Karena keterbatasan tempat.
Ia tak bisa menampung banyak lansia di panti jompo.
Mbak Nur,
Sebenarnya kalau mbah-mbah di sini.
Ini mereka dititip atau seperti apa mereka datang ke yayasan ini?
Kalau mbah-mbah di sini karena tidak memiliki famili ya, Mas.
Tidak memiliki anak.
Terus tidak memiliki famili sebatang kara.
Jadi tidak ada yang merumat, tidak ada yang merawat.
Gitu akhirnya kita antar ke sini.
Siapa yang mengantar ke sini biasanya?
Ada dari warga sekitar, tetangga gitu yang peduli itu ada.
Dari relawan juga ada.
Mereka kebanyakan atau hampir semuanya malah tidak punya.
Sanak saudara lagi.
Jadi kita memang pilih-pilih ya, Mas.
Kita pilih yang tidak memiliki famili dulu.
Baru memang beliau memberikan bantuan dan dalam kondisi sakit.
Kebanyakan lansia yang diasuh oleh Nur berusia di atas 60 tahun.
Di antaranya bahkan tak bisa berjalan karena sakit yang dideritanya.
Kalau Mbah dari mana, Mbah?
Asalnya dari Cepu, Jawa Tengah.
Dulu tinggal di mana? Di rumah atau di mana?
Rumah siapa itu?
Anakku sing nang.
Tidak punya keluarga lagi, sanak saudara?
Berarti sering tidur di mana, Mbah, dulu?
Tidur kenapa?
Ini Mbah sakit apa ini dulu, Mbah?
Ini loh tutung.
Kalau ini sakit.
Jalan lagi. Tiba. Mbah, tinggal di sini, Mbah senang nggak?
Meski ruangan di panti jompo ini terbatas, Nur selalu menerima para lansia dengan tangan terbuka.
Bila berhasil mencari anggota keluarganya.
Mereka akan dibawa pulang.
Sementara lansia sebatang kara yang tak memiliki keluarga.
Akan menghabiskan masa tuanya di tempat ini.
Mak Nur ini orangnya baik.
Mengajarkan kita berbagi kepada anak yatim, anak terlantar, kaum duafa.
Kita nggak boleh membedakan.
Termasuk walaupun di luar panti asuhan kita.
Dia orangnya semangat kerjanya.
Kadang walaupun mengurusi anak-anak, malamnya nggak ada.
dia orangnya baik
dia orangnya baik
Karyawan dia selalu baik.
Yayasan Peduli Kasih Kisah Nyata dan Jeritan Hati yang dirintis oleh Nur.
Tak hanya sebatas menampung anak anak dan lansia.
Jiwa sosialnya berhasil ditularkan kepada warga setempat.
Yang rela membantu Nur mengasuh para penghuni panti.
Mbak Rohmah, kenapa mau mendedikasikan diri begitu?
Menjadi relawan mengasuh anak-anak di yayasan ini?
Terus apa salahnya lah kita selama masih hidup membantu anak yatim ini kan dapat pahala.
dan dapat pahala
Ada 7 orang pengasuh yang turut membantu Nur di yayasan ini.
Mereka adalah ibu-ibu warga setempat yang dipekerjakan oleh Nur.
Dengan upah Rp25.000 per hari.
Mbak Nur ini orangnya baik.
Mengajarkan kita berbagi kepada anak yatim, anak terlantar, kaum duafa.
Kita nggak boleh membedakan.
Termasuk walaupun di luar panti asuhan kita.
Dia orangnya semangat kerjanya.
Kadang walaupun mengurusi anak-anak, malamnya nggak ada karyawan.
Dia selalu.
dia juga baik
dia juga baik
dia juga baik
dia juga baik
Aksi sosial Nur tak hanya dilakukan di yayasan saja.
Sesekali ia mengunjungi kaum duafa dan berbagi rezeki.
Kali ini, ia dan para pengasuh yayasannya menyambangi rumah sejumlah lansia.
Di Kampung Muharto, Kelurahan Kota Lama.
Mbak Nur, berbagi, mengunjungi warga seperti ini memang rutin dilakukan.
Iya, untuk rutinnya setiap setahun sekali ya, Mas.
Tapi kalau yang tidak mampu biasanya 3 bulan sekali.
Bulan sekali begitu.
Kita kuatkan senam tangan mereka.
Nah, yang dikunjungi siapa?
Saja? Biasanya.
yang tidak mampu berjalan atau sebab sebab suara seperti itu
Yang tidak mampu.
Berjalan atau sebatang kara seperti itu. Kita nggak ingin mereka kekurangan juga ya, karena tidak pernah keluar, tidak pernah beradaptasi dengan luar.
Jadi takutnya tidak ada yang mengetahui.
Jadi setiap 3 bulan sekali kita rutin untuk berkunjung.
Kunjungan ini tak hanya sekedar membagikan bahan pokok saja.
Dengan setia, ia mendengarkan keluh kesah setiap lansia yang ia datangi.
Termasuk menanyakan kondisi kesehatan mereka.
Ya, saya terima kasih warga saya bisa dibantu sama Mbak Ita.
Terima kasih sekali kepada Mbak Ita, saya bisa membantu warga sini.
Yang lansia-lansia itu, Mas.
Terima kasih banyak saya ke Mbak Ita itu.
Ada Mbak Ita di sini semuanya dibantu.
Terima kasih kepada Mbak Ita.
Ke rumah sakit juga bisa bantu kalau ada yang kesusahan.
Bagi Nur, tak ada kata berhenti untuk berbakti kepada masyarakat.
Kepeduliannya terhadap warga miskin dibuktikan dengan melakukan berbagai kegiatan bakti sosial.
Sasarannya adalah anak anak yang berasal dari keluarga kurang mampu.
Salah satunya adalah warga di kampung lokasi, Kelurahan Kota Lama ini.
Kampung yang memang kebetulan banyak anak-anak juga ya, Mas.
Dan kampung saat ini memang kita tuju kampung bantaran sungai.
Tidak kemudian juga kampung-kampung pembuangan sampah seperti itu.
Yang memang anak-anak yang memang membutuhkan untuk kita bermain bersama.
Membagikan bersama seperti itu.
Merangkul warga kurang mampu juga ya, Mas. Dari
Jadi bukan yayasan saja.
Jadi dari luar lingkungan juga kita rangkul juga seperti itu.
Untuk saat ini acaranya kita bersama anak-anak.
Anak-anak kurang mampu, anak-anak pemulung seperti itu.
Jadi melatih untuk membuat mereka mempunyai kreativitas.
Sama berbahagia bersama sih.
Kampung ini dihuni oleh sekitar 77 keluarga.
Dengan mayoritas berprofesi sebagai pemulung dan pengepul sampah.
Mbak Erna, Mbak Nur dan kawan-kawan bersama relawan lainnya.
Kerap menggelar kegiatan sosial di kampung ini.
Tempat tinggal Mbak dengan warga lainnya. Iya.
Biasanya kegiatan apa saja yang digelar oleh Mbak Nur dan
Acara seperti ini juga ada les hari Minggu.
Itu kegiatan ajar mengajar antara relawan sama anak-anak.
Yaitu mengajar kegiatan mengajar pelajaran sekolah.
maksudnya pekerjaan rumah sekolah bimbing
Nah, Mbak Era juga sebagai warga melihat sendiri.
Ada perubahan dampak seperti apa nih yang paling signifikan?
Bagi warga, anak-anak maupun.
mungkin kalau anak anak lebih kalau acara seperti ini

mungkin seperti itu

Senang, terhibur karena ya Mas tahu sendiri ini kan kampungnya sangat terpencil, mungkin seperti itu. Terus kalau ada acara seperti ini anak-anak mungkin.
Nur selalu bersyukur.
Ada banyak orang yang bersedia bekerja sama dengannya.
Melakukan kegiatan sosial.
Lebih dari 100 relawan dengan berbagai latar belakang profesi dan komunitas.
Yang dirangkulnya ada di Jawa Timur, bahkan Lampung.
Relawan di antaranya berasal dari Malang.
Karena kita diajarkan di sini untuk saling berbagi.
Jadi kita tidak bosan-bosan untuk ikut kegiatannya Mbak Miftah.
Yang saya pelajari dari Mbak Miftah itu diajarin saling berbagi.
Diajarin sosial kepada masyarakat yang kurang mampu.
Kegiatan pendampingan sosial yang digagas oleh Nur berbuah manis.
Pada tahun 2016 dan 2017.
Dirinya berhasil meraih penghargaan sebagai perempuan inspiratif.
Dari sejumlah lembaga swasta.
Gila orangnya ya. Bener pertama kenal.
Dia orang ini kayak apa?
Gitu ya. Bahkan ngurus dirinya.

Sempat gitu kan. Saya belajar banyak sama.
Istri saya. Terus terang.
Belajar banyak tentang.

Kiprah Nur mengelola yayasan didukung oleh Syaiful Bahri suaminya.
Bersama sama mereka kerap membantu warga miskin yang sakit untuk berobat.
Sebuah mobil ambulans yang mereka miliki digunakan untuk menjemput dan menghantarkan pasien ke dokter. Kalau untuk dukanya ya, waktu kita bawa ambulan nyetir.
Di belakang meronta-ronta, itu yang bikin hati gimana ya, sedih banget gitu ya. Contohnya seperti ini, kemarin itu ya, kita nyetir bawa ke rumah sakit, dia bilang, saya sudah nggak sanggup lagi hidup seperti ini katanya gitu.
Langsung tek gitu aja langsung.
Gimana ya? Ya kasihan banget gitu ya hidupnya selama 15 tahun dia mengidap kanker gitu kan.
Kalau dukanya, sukanya kita membantu ya, membantu duafa gitu ya.
Jangankan untuk sewa ambulan gitu kan.
Makan sehari-hari aja kadang mereka nggak ada gitu kan.
Ibaratnya gini, dari sini ke rumah sakit RSU kalau pinjam ambulan, sewa ambulan itu 350.000.
Sedangkan dengan pakai ambulan kita yayasan free.
Bahkan kalau dia nggak punya uang, bahkan malah kita yang kasih gitu kan, seperti itu.
Selain sebuah mobil ambulan yang digunakan sebagai kendaraan operasional di Malang dan sekitarnya.
Yayasan milik Nur juga memiliki dua unit mobil ambulan di daerah lain.
Fasilitas ambulan ini disediakannya untuk membantu warga yang kesulitan mengakses pelayanan kesehatan karena kendala ekonomi.
Ya, jadi kita dapat pertama dari Surabaya.
Karena saya Surabaya itu adalah kota rujukan terbesar ya dari Jawa Timur.
Rumah Sakit Dr. Sutomo, jadi kan gede.
Jadi dari beberapa pelosok itu rujukannya ke sana.
Dan kebanyakan yang nggak mampu juga.
Akhirnya kita sediakan ambulan di sana.
Yang ketiga di Lampung.
Di Lampung itu rujukannya harus ke Jakarta.
Dulunya teman relawan di sana naik mobil pickup, Mas.
Jadi pasiennya ditaruh di belakang itu kan kasihan.
Wes, kita berpikir untuk membeli ambulan ketiga untuk ditaruh di Lampung gitu.
Kali ini, Nur dan suaminya menjemput seorang lansia yang tidak memiliki anggota keluarga di Kota Lama.
Dengan sigap, Saiful mengeluarkan kereta dorong dari dalam ambulan.
Mbak Nur, pasien seperti apa kriterianya yang akan dibantu oleh

Pasien itu kita macam-macam ya, Mas.
Terus duafa yang bermacam-macam seperti diabetes, terus mengalami kecelakaan seperti itu ya mungkin duafa.
Ava. Gitu. Kalau.
Dari segi usia.
Usah.

Ataupun manusia kita bantu.
Kan memang membutuhkan.
Wakijah akan dibawa untuk menjalani pengobatan penyakit yang dideritanya.
Katarak dan infeksi pada kulit tangannya.
Di rumah kecil ini, Wakijah tinggal bersama Suryani, temannya yang juga renta.
Tak ada yang merawat mereka sama sekali.
Bahkan di tengah kebutaan yang dideritanya.
Suryani melakukan aktivitas di rumah seorang diri.
Miris, dulu keduanya pernah dieksploitasi oleh pemilik rumah menjadi pengemis.
Ini pertama kalinya Nur dan Syaiful bertemu dengan Wakijah.
Mendengar informasi dari warga, hati mereka tergerak membawanya ke dokter.
Di mata Syaiful, Nur adalah sosok wanita tangguh.
Tani lho biasanya.
Bener pertama kenal dia, orang ini kayak apa gitu ya.
Bahkan ngurus dirinya sendiri aja nggak sempet gitu kan.
Saya belajar banyak sama istri saya.
Terus terang belajar banyak tentang sisi sosial dan kemanusiaan.

dia sudah berusaha untuk menjaga kekuatan
Aksi menjemput dan mengantar kaum duafa berobat telah dilakukan Nur.
Jauh sebelum ia mendirikan panti asuhan bagi anak anak telantar dan panti jompo.
Pernah dilanda keputusasaan.
Tak membuatnya berhenti mengulurkan tangan.
Putus asa pernah, Mas.
Tapi kalau untuk jompo anak-anak enggak.
Tapi untuk pasien.
Saat saya harus sendiri, ngantar sendiri, pasien saya terlalu banyak.
Itu sih saya sempat putus asa.
Apalagi melihat pasien yang kita dampingi.
Udah berbulan-bulan ternyata tidak dikasih umur panjang.
Seperti itu saya kayaknya berurusan dengan ini menyakitkan.
Gitu loh. Saya kayaknya kan nggak perlu lah.
Saya tidak mau berurusan dengan nyawa orang lain.
Soalnya saya pasti akan merasakan kesedihan.
Harus kehilangan pasien, harus gini-gini.
Akhirnya saya lebih baik mundur aja gitu.
Tapi saat saya berkata untuk mundur.
Ternyata saya ditemukan orang lagi yang membutuhkan bantuan.
Jadi saya nggak bisa mundur, wes, langsung terus aja.
Membawa pasien sebatang kara tanpa identitas jelas seperti Wakijah.
Bukan tanpa kendala.
Di sinilah kesabaran Nur diuji.
Ia tak pernah menyerah membantu siapa pun.
Agar mendapatkan pelayanan kesehatan sebaik mungkin.
Tapi kalau untuk penyakit-penyakit berat.
Mungkin kita harus mengurus surat ya, Mas.
Surat seperti BPJS kalau saat ini atau surat SPM.
Bagi yang tidak mampu, yang benar-benar tidak mampu itu.
Jadi kita juga membantu untuk birokrasinya.
Tapi selama untuk kepengurusan surat-surat itu.
Jika masih membutuhkan biaya.
Kita hubungi teman-teman donatur.
Ada yang mau bantu enggak untuk
Sini gitu.
Pusing.
Kesabaran Nur membuahkan hasil.
Selain membantu warga berobat.
Dirinya berhasil menjadi sosok yang menginspirasi banyak orang.
Kalau kami dari puskesmas sendiri.
Karena berbasis untuk masyarakat ya, Mas.
Kami sendiri tidak bisa memantau masyarakat satu persatu.
Nah, dengan adanya kehadiran seperti Ibu Nur ini,
Ya, kami sangat terbantu.
Karena ini juga jadi salah satu sasaran pencapaian puskesmas juga.
Untuk menyehatkan seluruh masyarakat.
Jadi agak berbeda dengan kalau di rumah sakit kan hanya perseorangan ya Mas.
Nah, karena ini di masyarakat.
Maka kalau jika ada laporan seperti dari laporan dari Ibu Nur.
Itu seperti perpanjangan tangan kami.
Dan kami sangat mengapresiasi dan sangat terbantu dengan hadirnya sosok seperti Ibu Nur.
Nur Miftahul Jana, pemupuk harapan anak-anak dan lansia telantar.
Bagi perempuan kelahiran Malang.
Merawat mereka bukan sekedar menampung dan memberikannya tempat tinggal.
Tangannya yang penuh kasih.
Tak pernah berhenti meredupkan impian orang-orang yang tersisihkan.
Anak itu bagi saya adalah rezeki ya, Mas.
Rezeki yang tidak terduga.
Hal terbesar dalam hidup ini adalah anak bagi saya.
Karena apalagi anak-anak seperti ini gitu kan.
Memang harus kita sayangi.
Kita pedulikan, kita didik mereka.
Karena anak-anak itu adalah harapan kita di masa depan.
Semoga dari kasus-kasus yang saya alami.
Yang saya lihat sendiri.
Saya berharap tidak ada lagi hal hal seperti itu.
Bagaimanapun kondisi.
Anak itu adalah titipan kepercayaan dari Sang Pencipta untuk kita gitu kan.
Jadi jangan terlantarkan titipan itu, rezeki itu.
Karena Anda menelantarkan untuk
Menelantarkan anak-anak.
Anda juga melancarkan rezekinya sendiri.